Ya, ini yang salah satunya yang mengkhawatirkan dalam demokrasi pemilu kita.
Video aksi kampanye hitam kembali beredar.
Kali ini sebuah video viral di Makassar, Sulawesi Selatan.
Ironisnya, sebab pelakunya adalah ibu-ibu lengkap dengan atribut partai.
Video viral ini berawal dari pengamatan seorang perempuan.
Yang berada di mobil patroli polisi.
Sekelompok ibu-ibu dengan kostum nyaris seragam datang dari rumah ke rumah.
Rekaman berikutnya, seorang ibu mengenakan busana dengan simbol partai.
Menjelaskan akibat yang dihadapi jika mendukung salah satu calon presiden.
apakah kita mau kalau pelajaran agama di sekolah dihapuskan oleh jokowi bersama ininya
Selama di sekolah dihapus.
Oleh Jokowi bersama ininya, menteri-menterinya itu kan salah satu.
Programnya mereka. Yang pertama, pendidikan agama dihapus dari sekolah-sekolah.
Terus rencananya itu mereka itu menggantikan pesantren itu akan menjadi sekolah umum. Nah, dan berbagai macam cara untuk mau ini.
Sehingga kita inginkan supaya bagaimana caranya. Saya mi dulu tabe.
Video ini diduga diabadikan di Makassar.
Lantaran kemiripan logat perempuan dan seorang laki-laki yang terlibat dalam dialog tersebut.
Plat nomor kendaraan mobil yang terekam dalam video juga diduga berasal dari Sulawesi Selatan.
Setelah menerima video, Badan Pengawas Pemilu Makassar langsung bergerak cepat.
Dengan menghubungi Sentra Penegakan Hukum Terpadu.
Langsung berkoordinasi dengan Bawaslu Provinsi untuk men-share di grup.
Supaya di Sulawesi Selatan ini segera langsung diidentifikasi tempatnya.
Apakah memang kejadiannya atau lokusnya itu di Sulawesi Selatan atau seperti apa.
Karena terus terang saja kami juga sudah men-share ke teman-teman kecamatan.
Untuk diteruskan ke teman-teman PPL.
Nah, karena sampai sejauh ini yang kami dapat itu belum ada informasi lokusnya itu di mana.
Tapi tentunya kami akan lakukan investigasi.
Hingga kini Bawaslu Makassar menangani 4 video viral.
Yang diduga mengandung unsur kampanye hitam.
Menyalahgunakan jabatan untuk mempengaruhi masyarakat.
Dan keterlibatan aparat sipil negara dalam politik.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.
Nah, itu yang rame di Sulawesi Selatan sebelumnya ini ya.
Direktorat Kriminal Khusus Polda Jawa Barat menetapkan tiga warga.
Yang diduga pelaku penyebaran berita bohong alias hoax.
Dan juga kampanye hitam di Karawang, Jawa Barat sebagai tersangka.
Ketiga wanita tersebut disangka melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Dengan ancaman hukuman maksimal 6 tahun penjara.
Namun ketiganya dinilai tidak melakukan tindak pidana pemilu.
Ketiga warga asal Karawang, IP, CW, dan ES.
Ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penyebaran berita bohong atau hoax.
Mereka disangka dengan sengaja mendistribusikan video berkonten negatif.
Dengan durasi
59 detik yang berpotensi menimbulkan konflik sosial di masyarakat.
Mereka dijerat dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Konten video, penyebaran video dari akun Twitter Citra Widya.
Itu kita ketahui bersama menimbulkan keresahan sejak awal.
Maka dalam hal ini awal kita sudah melakukan tindakan penyelidikan.
Kemudian tepatnya sejak tanggal 25 kemarin.
Kita menetapkan ketiganya sebagai tersangka.
Dan statusnya tentu ini menjadi penyelidikan menjadi penyidikan.
Sementara terkait pidana pemilu yang diduga dilakukan ketiga pelaku.
Bawaslu Provinsi Jawa Barat sudah menetapkan mereka tidak melanggar undang-undang pemilu.
Dikutip dari detik.com, menurut Abdullah, Ketua Bawaslu Jabar,
Ketiga perempuan tersebut tidak memenuhi unsur dalam pasal 280 ayat 1 huruf C Undang-Undang Pemilu.
Dalam pasal itu dijelaskan.
Peserta dan tim kampanye dilarang menghina seseorang, agama, suku,
Ras, golongan calon dan atau peserta pemilu yang lain.
Setelah Bawaslu Karawang melakukan pemeriksaan,
Ketiga perempuan yang kini tersangka bukan termasuk tim pelaksana kampanye.
Sementara itu, saudara salah satu tersangka ES menyatakan.
Jika ES bukanlah kader salah satu partai.
Es adalah ibu rumah tangga yang sehari-harinya berada di rumah berdagang es campur.
Dia pergi sama yang Kerawang itu, apa.
Mida. Dia mah nggak tahu apa-apa.
jadi cuma diajak aja
Dijanjiin nggak, Bu, mau dikasih uang atau gimana?
Itu aja kalau ke sini gratis, es nggak bayar.
S dan tersangka lain diamankan polisi sejak hari Minggu 24 Februari lalu.
Jika terbukti bersalah melanggar UU ITE,
Mereka terancam hukuman penjara selama 6 tahun.
Demokrasi Indonesia sejak transisi reformasi mulai ditanam, dipupuk, dan dirawat untuk menghasilkan produk pemimpin, wakil-wakil rakyat, atau kebijakan yang berkualitas dan baik untuk orang banyak.
Namun belakangan ini kampanye hitam, hoax, dan ujaran kebencian muncul sebagai hama penyakit yang berpotensi merusak tanaman demokrasi kita.
Dua kasus pengantar tadi menjadi gambaran bahwa bahaya racun itu ternyata masih ada dan bergentayangan di mana-mana.
Bahkan beberapa waktu, satu bulan atau
Mungkin lebih dari kurang dari 2 bulan jelang pemilu. Kira-kira apa pemicunya?
Bagaimana kita memberantas hama ini?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Mas Benny Ramdhani dari TKN Jokowi Maruf Amin.
Terima kasih Mas Benny, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada Bang Andre Rosiade dari BPM Prabowo Sandiaga.
Terima kasih, Bang Andre.
Kemudian untuk mengawal kita secara moral dan intelektual.
Ada Ray Rangkuti di sini, analis politik dari Lingkar Madani.
Terima kasih Bung Rey atas kedatangan.
Udah lama ketemu Bung Rey.
Di sini, tapi saya mau ke Iya. menjaga.
Dia yang selama ini menanam, memupuk dan menyirami tanaman demokrasi kita.
Jangan sampai terserang hama kan tanaman yang sudah Anda pupuk itu.
Saya mau ke Mas Benny dulu nih. Anda
Anda melihat hama hama seperti yang tadi.
Apa namanya, apa yang terjadi di kita lihat di apa namanya di Sulawesi Selatan, di Karawang.
Dan mungkin kalau kita buka handphone kita, Mas Benny.
Panorama media sosialnya kayaknya nggak jauh-jauh berbeda dengan apa yang kita khawatirkan.
Dari bicara kampanye.
Menyedihkan ya, kontestasi demokrasi ini kan seleksi kepemimpinan ya.
Seleksi elit ya, baik presiden maupun pemilu legislatif.
Yang saya sering sampaikan di beberapa tempat ada kejahatan.
Empat kejahatan besar dalam demokrasi kita.
Pertama politik uang, kedua politisasi birokrasi.
Yang ketiga ya, politiking penyelenggara, dan keempat hoax. Ya.
Bagaimana hari ini rakyat dicuci otaknya.
Kemudian berita-berita bohong. Ya.
Kemudian juga kebencian, fitnah, adu domba.
Itu menjadi alat provokasi dan cuci otak masyarakat sehingga tidak siap berbeda.
Padahal memilih presiden itu hanya ya siklus 5 tahunan.
Dan setelah itu kemudian kita menjadi masyarakat bangsa.
Yang tentu harus bersatu kembali dan mengakui siapa pun pemenang.
Dalam kontestasi demokrasi adalah pemimpin Indonesia, pemimpin rakyat kita.
Dalam perspektif Anda terutama di TKN Jokowi Maruf.
Seberapa sudah mulai
Ganggu, seberapa sudah mulai membahayakan?
Atau Anda anggap ini ya jadi inilah benalu-benalu parasit yang tinggal gampang sekali.
yang tidak mengganggu
Sangat ya, karena hoax, kebohongan, fitnah, adu domba ini kan memiliki potensi daya hancur.
Daya rusak yang sangat high explosive ya.
Dia tidak hanya menilai apa merusak dan menghancurkan nilai-nilai demokrasi.
Meluluh lantakan harmoni sosial masyarakat Indonesia.
Tapi juga menjadi ancaman serius bagi peradaban kita.
Ya, ini masalah serius.
Yang Jokowi selalu mengatakan kepada kami.
Pesta demokrasi ini adalah pesta yang harus memberikan pendidikan politik bagi rakyat.
Yang harus diisi juga oleh semangat riang gembira.
Selama ini Mas Benny, kubu Anda jadi korban atau sama sekali tidak tersentuh?
Maksudnya ya kita aman-aman saja dari.
Kalau bicara data yang kita miliki, ya kubu kita khususnya pihak Pak Jokowi menjadi korban.
Dan itu jauh ya sebelum tahapan pemilu dilaksanakan.
Bagaimana Pak Jokowi dituduh sebagai PKI.
Bagaimana Jokowi dituduh sebagai antek asing.
Ya, kemudian juga antek Cina.
Bagaimana juga Pak Jokowi dituduh sebagai orang yang tidak jelas silsilah keluarganya.
Dan tuduhan-tuduhan kejam, biadab inilah yang menurut saya ini dilakukan oleh mereka yang layak disebut sebagai gerombolan terorganisir.
Yang sangat membahayakan.
Oh, jadi bukan sporadis orang iseng-iseng saja, ini menurut Anda terorganisir, sistemik gitu?
Melihat dari.
Siapa pelakunya, Mas Budi?
Melihat pola yang dimainkan, melihat tema-tema atau isu-isu ya yang dikembangkan.
Narasi-narasi besar yang kemudian itu menjadi alat cuci otak yang dimasukkan ke setiap kepala masyarakat kita.
Ini adalah gerombolan terorganisir yang saya sangat meyakini ada kaitan dengan pihak-pihak tertentu.
Yang tentu ya terlibat langsung dalam kontestasi demokrasi Pilpres 2024.
Oke, berarti kalau ada gerombolan yang Pak Jokowi jadi korban.
Berarti ada gerombolan lain yang menginginkan Pak Jokowi tidak jadi presiden lagi.
Nanti kita akan jawab apakah tuduhannya, bukan tuduhan, apakah tunjuknya ke Bang Andre atau enggak.
Kita jawabnya usai jeda, Bang, ya. Kami
Kita sudah dengar tadi perspektif dari Mas Benny dan kubu 01.
Bagaimana melihat fenomena hama penyakit bernama hoax ini.
Dan ujaran kebencian dan kampanye hitam tentunya dari Prabowo sendiri gimana? Setuju apa enggak? Ya, tentu kita sama ya bahwa kita menolak kampanye hitam. Bukan hanya Pak
Jokowi yang menjadi korban, Pak Prabowo juga sering menjadi korban, bukan Pak Prabowo, Bang Sandi.
Juga sering menjadi korban dari kampanye hitam yang dilakukan orang-orang yang tidak bertanggung.
Jawab. Nah, kalau bedanya kalau di kubu beliau ini 01 Pak Jokowi kan diserang oleh emak-emak tiga orang.
Di Kerawang, lalu di Makassar. Kalau di Gubuk, dan itu diproses oleh pihak kepolisian cepat, tangkap, selesai.
Itu ada hubungan dengan BPN?
Kan silahkan saja ditelusuri oleh kepolisian bahwa apakah memang ada hubungan atau tidak.
Sama dengan kasus Mbak Ratna yang digoreng sedemikian rupa.
Katanya Mbak Ratna ini disetting oleh kami.
Sampai sekarang kan nggak ada jelas hubungannya apa apa.
Sama juga kasus yang di Kerawang maupun di Makassar.
Beda dengan yang terjadi terhadap kubu kami.
Terhadap kubu kami ini yang suka melakukan hoax kepada Pak.
Uli Nusron misalnya.
Lalu siapa lagi tuh?
Denny Siregar tuh di media sosial.
Lalu siapa lagi?
Bahkan hari ini tuh ketua umum P3 itu namanya siapa namanya?
Juga melakukan fitnah keji kepada Pak Prabowo.
Bilang kami HTI di belakang kami.
Pak Prabowo mendukung khilafah.
Udah laporin belum?
Negara hukum lah.
Inilah hebatnya.
Kalau kasus yang berhubungan dengan Pak Jokowi.
Oh, cepat proses hukumnya.
Bahkan Dhani saja yang nggak jelas ngomong idiotnya ke mana.
Udah di sel di Surabaya.
Kita melaporkan berulang-ulang kali.
Nggak jelas kasusnya di mana.
Kalau tadi Mas Benny katakan ada gerombolan yang terorganisir.
Romi ini, ketua umum P3 ini bilang HT.
Pancasila dan Undang-Undang Dasar.
Belum pernah bicara atau mengatakan menolak khilafah.
Bang Benny, saya kasih tahu.
Apa kurang nasionalismenya dari Jokowi?
Prabowo itu sudah pernah.
Menggadaikan nyawanya untuk Republik Indonesia.
Di mana Pak Jokowi waktu itu nggak jelas.
Tapi waktu HTI dibubarkan kan.
Menolak, bahkan menggugat pemerintah. HTI kami menolak karena cara-caranya cara-cara otoriter. Ini.
Kemunduran terhadap demokrasi. Nggak bicara kampanye hitam, Bang Andre. Kita bicara kampanye hitam. Abang memularkan.
Membubarkan, silakan lihat proses pengadilan. Jangan abang ini, Bang, mohon maaf, Pak Jokowi itu.
Penikmat reformasi, bukan pejuang reformasi. Ya, Jangan sampai orang.
Jangan sampai juga kita melebar ke mana-mana, kita bicara kampanye hitam. Jangan sampai orang penikmat reformasi merusak cita-cita reformasi.
Seperti yang dilakukan oleh Pak Jokowi dengan membubarkan HTI tanpa proses pengadilan. Tapi mengenai gerombolan.
Silahkan diungkap saja. Kalau memang ada di pihak kami yang terbukti, silahkan proses hukum.
Kan tiga emak-emak itu sudah ditangkap oleh kepolisian, tinggal ditelusuri apakah memang ada settingan.
Dari pihak kami, memang apakah diatur dari pihak kami, gampang saja. Tapi kalau kata Mas Benny bukan.
Mak-mak saja karena terorganisir banyak sekali katanya. Tenang, santai aja. Jadi gini bro, intinya kenapa? Kalau polisi.
Urusan kasusnya Pak Jokowi, kalau TKN yang lapor itu cepat. Beda dengan kami. Oke. Enggak lah. Contoh-contoh saya kasih contoh nih. Iya. Contoh kita lihat aja.
Ini ada kasus yang menarik sekarang ya. Petani bawang yang dituduh bersandiwara oleh Guntur Romli.
Guntur Romli sudah dilaporkan ke pihak kepolisian. Jalan nggak atau tidak kasus itu? Atau Immanuel.
Immanuel Ebenezer dilaporkan oleh teman-teman 212. Jalan nggak? Ini yang dekat-dekat saja. Jadi.
Bang, kenapa kita nggak laporin? Saya kasih kesempatan Mas Benny dulu untuk menjawab.
Kita melihat ya, percuma kita laporkan. Kita udah capek melaporkan. Jadi Anda menolak bahwa ada.
Ada gerombolan terorganisir yang kemudian tadi dikatakan Mas Benny untuk Silakan dibongkar, diproses.
Aja kalau memang ada, jangan melakukan hoax juga gitu loh. Sikap Andre ini kan bertentangan.
Sebetulnya kalau tidak dikatakan ambigu ya. Prabowo dengan timnya selalu membangun narasi-narasi besar.
Tentang penghormatan pada hukum. Negara ini adalah negara hukum yang menjadikan hukum sebagai panglima dan politik.
Di bawah hukum. Tadi misalnya ambiguitas Andre ya dalam kasus Mama, silakan proses untuk membuktikan apakah mereka.
Bagian dari gerombolan yang terorganisir. Ya, kami meyakini itu karena sekelas emak-emak di kampung.
Kemudian mengusung tema-tema yang jelas-jelas ini menjadi bagian dari skenario besar yang kami.
Pahami. Misalnya, bagaimana seorang emak-emak bisa berpikir bahwa jika Jokowi terpilih
Undang-undang LGBT atau perkawinan sejenis itu akan disahkan. Kemudian juga pendidikan agama akan
Dihapuskan dari kurikulum, ya, dan yang lainnya, ya. Nah, saya pikir ini bukan pikiran murni, genuine dari emak-emak. Ini pikiran elit.
Ya, elit yang tentu terjebak pada sahwat kekuasaan, yang menjadikan sahwat politik di atas segala-galanya.
Kemudian harmoni sosial, persatuan Indonesia yang menjadi cita-cita bersama para founding.
Father yang dikuatkan oleh ya teman-teman gerakan reformasi 98 ini dihancurkan, diluluhlantakan.
Jadi itu sistemik sekali menurut Anda? Itu sistemik dan terorganisir menurut Anda? Saya yakin dan nanti pihak kepolisian akan membuktikan.
Itu dalam proses hukum. Boleh saya Oke, tanggapi dulu sebelum ke Bang Rey ya. Sabar Bang Rey ya. Ini.
Bang Benny kan kasus ini sudah diselidiki oleh pihak kepolisian. Polisi begitu cepat, begitu tangkap, langsung menangkap, memproses.
Kita tunggu saja proses kepolisiannya. Kalau memang ada yang organisasi yang gerombolan terstruktur.
Sistematis. Itu bisa dibongkar oleh kepolisian. Jangan juga abang membangun narasi hoax di sini. Itu satu. Lalu kedua, kami nggak ambigu. Kenapa kami sudah
Capek melaporkan. Contoh Indonesia Barokah itu kami 3 kali ke kantor polisi, Bang. Baru yang keempat kalau tidak salah baru diterima.
Kalau tidak salah ya, keempat kami datang baru diterima. Dan sebelumnya ada 20 kasus yang sudah kami laporkan dalam masa kampanye.
Satu pun nggak ada yang jalan, Bang. Jadi daripada kami apa sedih ya, kok nggak ada yang proses hukum jalan, berbeda dengan kata.
Enggak, memang faktanya begitu, Bang. 98 Karena gini, karena Pak Jokowi bilang di debat pertama. Karena Pak Jokowi bilang di debat pertama, laporkan saja.
Kepada kepolisian, saya akan garansi. Tapi kita sudah laporkan, sudah 20 kasus, nggak ada yang jalan. Beda kalau TKN melaporkan.
Daripada Daripada Bang Rey juga sedih karena nggak diajak ngomong, saya mau kasih ke Bang Rey dulu. Langsung jalan cepat.
Gimana perspektif Anda melihat perdebatan ini, melihat kampanye hitam sudah seberapa danger? Lampu hijau kah, lampu kuning kah, atau sudah lampu merah?
Kita menurut saya udah pada tahap lampu merah ya, karena korbannya bukan hanya satu dua orang. Dalam catatan saya setidaknya 20 orang. 20 orang?
Setidaknya ya catatan kita yang kasusnya diproses bahkan sebagiannya sudah masuk penjara ya, dipidana itu. Oleh karena itu ini kali pertama dalam sejarah politik kita ada korban sebetulnya yang tidak bersifat fisik ya, tapi korban dalam bentuk mereka di penjara. Sejak pemilu.
99, 2004, 2009, 2014. Maksudnya yang menjadi korban ini siapa, Bang? Orang yang menyebarkan? Ya, mereka Orang-orang yang masuk penjara lah, gara-gara politik kan, gara-gara pemilu gitu.
Termasuk yang dituduh menyebarkan kampanye hitam tadi?
Termasuk itu sebenarnya. Mereka intinya mereka dipenjara karena pemilu, kira-kira gitu lah kira ya. Apakah karenanya mereka melakukan kekerasan, melakukan kebohongan, melakukan hujat apa namanya ucapan tidak senonoh.
Macam-macam dan seterusnya, tapi faktornya adalah pemilu. Ini kali pertama dalam sejarah pemilu kita orang begitu banyak masuk ke penjara karena pemilu gitu.
Dan trennya berubah. Kalau sebelum-sebelumnya itu kan orang masuk penjara lebih karena manipulasi suara, misalnya begitu ya.
Melakukan kekerasan dalam pengertian fisik ya, misalnya membakar TPS, mengancam orang lain dan seterusnya gitu.
Kalau ini tidak, kekerasan dalam bentuk verbal itu yang melakukan apa namanya, ya di media sosial macam macam dan seterusnya gitu.
Tapi korbannya jauh lebih banyak daripada hal hal yang berkaitan dengan korban yang bersifat fisik.
Anda lihat ini sporadis saja, sporadis, apa tidak terstruktur, orang-orang iseng-iseng saja karena tidak tahu.
Atau menurut Anda ini memang sistem politik yang bekerja?
Saya sistematis atau tidak saya kurang tahu persis.
Tetapi Menurut saya ini lebih karena faktor bangunan politik yang dibangun sedemikian rupa. Aroma penciuman Anda lah paling.
Siapa yang paling berdosa, Bang?
Saya pikir saya harus mengatakan ini elit elitnya. Mereka membangun politik sedemikian rupa.
Sehingga di publiknya, di masyarakatnya, ini bekerja seolah olah mereka bekerja.
Atas dasar keimanan, kira kira gitu ya.
Milih A karena rasa iman, menolak A karena juga rasa iman.
Nah, efek dari kerasaan iman itu muncul fanatisme dan karena fanatisme.
Maka segala sesuatu yang mereka produksi mereka anggap adalah tindakan yang mendukung.
Dan sekaligus menyelamatkan para calon mereka.
Bukannya fanatisme dalam politik itu harusnya bagus memang.
Karena dibangun ada keterikatan antara calon, antara elit dengan suasana hati para. Mungkin.
Bukan fanatisme lebih tepat ya, tapi keterkaitan.
Biasanya kita sebut sebagai apa namanya itu.
Hubungan antara pemilih dengan para elitnya yang dibangun atas dasar kontrak sosial kan.
Oleh karena itu sebetulnya tidak mengenal apa yang disebut dengan fanatisme.
Mereka hanya dikenal dengan ikatan yang bersifat politis.
Yang itu 1, 2, 5 tahun, 6 tahun selalu bisa dikoreksi. Gitu.
Nah, yang sekarang ini tidak terjadi.
Yang saya sebutkan dengan fanatisme itu karena baik atau salah.
Apa istilahnya itu ya, calon yang mereka dukung.
Pasti akan baik dan harus dibela.
Gitu ya.
Sangat hitam putih.
dan itu menurut anda dosa
Dosa elit yang memproduksi atau memframing pikiran masyarakat seperti itu.
Sejak dari awal dibangun sedemikian rupa bahwa seolah olah pilpres ini.
Khususnya ya, pilpres ini adalah hubungan antara hitam dan putih.
Hubungan mati dan hidup.
Dan lebih tinggi sekali adalah hubungan antar iman.
Dan urusan halal dan haram. Kang.
Ini dan Bang Andre punya kontribusi dosa juga.
Itu salah siapa?
Tanya ke pemerintah Pak Jokowi.
Salah di moderator yang harus membreak dulu.
Oposisi.
Moderator juga salah, kita harus break dulu.
Supaya nggak salah lagi ke depan.
Kami akan segera kembali saja dah.
Intinya penyakit atau penyakit hama demokrasi kita tentu saja ada racun hoax.
Racun ujaran kebencian.
Dan juga kampanye hitam.
Apa namanya, lembaga riset media sosial Politika Wave.
Punya beberapa riset terkait dengan hoax hoax paling ternama.
Dari pemilu 2014 dan juga beberapa bulan jelang pemilu ini.
Boleh kita tampilkan dulu.
Nah, ini di belakang kita.
Karena kita tahu bahwa yang akan bertarung rematch.
Antara Prabowo dan Jokowi ini ada sedikit.
Apa namanya, untuk mengingatkan.
Apa yang terjadi di Pilpres 2014.
Bahwa kampanye hitam dan negatif di Prabowo Hatta.
Kampanye hitamnya menimpa Prabowo 13,5%.
Sementara kampanye negatifnya 86,5%.
Sementara Jokowi JK berbanding terbalik.
Kampanye hitam yang menimpa Jokowi JK 94,9%.
Sementara kampanye negatifnya 5,1%.
Ini kondisi panorama kampanye hitam dan juga kampanye negatif di tahun 2014.
Bagaimana dengan beberapa bulan jelang pemilu?
Ini adalah 10 apa namanya trending.
Hoax terbesar selama.
Apa namanya, jelang pemilu ini.
Yang pertama Ratna Sarumpait, utang pemerintah.
Tujuh kontainer surat suara, transaksi itol dikaitkan dengan utang Cina.
Iktp palsu dari Cina, Jokowi PKI, Jokowi gunakan konsultan asing.
Juta TKA Cina, Ma'ruf Amin diganti Ahok.
Ini menurut Politica Wave.
Hoax terbesar jelang pemilu.
Saya mau ke Kang Benny dulu.
kan sejak awal kita sudah
Kita sudah.
Menyampaikan ke beberapa pihak bahwa.
Prabowo bukan lawan tanding yang sebanding.
Kalau kita lihat ya background dan latar belakang.
Di karir militer tidak ada prestasi.
Dan bahkan pernah diberhentikan dengan cara tidak hormat.
Jokowi pernah menjadi.
Wali kota dua periode, gubernur.
Kemudian saat ini presiden.
Prabowo juga ya apa yang disampaikan dalam debat.
Pilpres 1 2 hanya menyampaikan.
Hal-hal yang sifatnya utopis, tapi Jokowi.
Menyampaikan hal-hal yang sifatnya realistis ya.
Apa yang dilakukan Jokowi.
Tahun dan apa juga yang akan dilakukan.
Tahun ke depan.
Kalau melihat data itu?
Dalam pertarungan hari ini.
Prabowo sadar persis.
Dia sedang berhadapan tidak hanya sekedar dengan.
Lawannya yang pada posisi sebagai calon presiden.
Tapi Jokowi hari ini presiden.
Dan Jokowi adalah orang yang mengalahkan Prabowo 5 tahun lalu.
Prabowo sadar persis. Sehingga.
Posisi politik yang sudah diprediksi oleh 02 bahwa.
Prabowo tidak mungkin mengalahkan Jokowi.
Maka itulah ya apa yang diskenariokan.
Apa yang didesain.
Adalah isu hoax, kebohongan, fitnah.
Tadi sudah dipaparkan bagaimana 10 hoax dan kebohongan terbesar.
Ya, yang menjadi trending topic selama ini.
Dan Jokowi difitnah, dihancurkan.
Itu semuanya ke Pak Jokowi.
Itu dilakukan sebelum tahapan pemilu terjadi.
Padahal undang-undang pemilu.
Nomor 7 tahun 2017.
Dan juga PKPU nomor 23 tahun 2018.
Khususnya di pasal 289.
Tegas dilarang untuk menyampaikan.
Hal-hal yang sifatnya kebohongan.
Kemudian juga fitnah.
Adu domba, mempertentangkan Pancasila.
Undang-Undang Dasar 45 bentuk negara.
Tapi kenapa itu masih ada, Kang Benny?
Nah, itu saya katakan.
Kalau dilakukan oleh emak-emak di lapangan.
Dengan urusan perut.
Jauh dari persoalan high politik.
Kemudian apa yang dilakukan dalam bentuk kampanye hitam.
Sudah masuk pada tema-tema yang selama ini.
Menjadi perbincangan dan diskursus elit.
Ya, termasuk misalnya kalau Jokowi menang.
Maka undang-undang LGBT akan disahkan.
Perkawinan sejenis itu akan disahkan.
Dan yang lainnya.
Nah, apakah ini adalah tema-tema dan narasi-narasi?
Kalangan menengah ke bawah.
Kita yakin tidak.
Maka kita mendorong pihak kepolisian untuk melakukan proses.
Hukum tanpa pandang bulu kepada siapa pun. Ya.
Negara ini adalah negara hukum.
Dan tidak ada satu kepala manusia pun.
Atas nama demokrasi seolah demokrasi sebebas bebasnya.
baik bang andi maka itu yang kita lakukan ya
Melihat data tadi.
Sebentar, saya harus tanggapi satu persatu.
Satu ya, Bang Benny ini menyebarkan hoax luar biasa.
Bilang Pak Prabowo tidak punya rekam jejak.
Pak Prabowo itu, Bang, ya.
Berhasil membuat tentara Indonesia.
Kopassus khususnya menjadi tentara yang disegani di pentas dunia.
Ya, Mount Everest, lalu Papanduma.
Semua itu terbukti kehebatan Prabowo Subianto.
Bahkan itu terlihat setiap acara-acara TNI.
Purnawiran yang digendong.
Itu Prabowo Subianto, bukan jenderal-jenderal yang ada di kubu Pak Jokowi.
Digendong, dielu-elukan.
Itu bukti bahwa Tentara Nasional Indonesia.
Prajurit itu mencintai jenderal yang legendaris namanya Prabowo Subianto.
Itu pertama. Berakhir tragis kan? Yang kedua,
Itu politik Kejamnya saudara Wiranto. Tragis, dipecat.
Kedua, yang saya ingin jawab.
Yang kedua, soal debat.
Debat itu kita menyaksikan data-data bohong dari Pak Jokowi.
Bagaimana Pak Jokowi memfitnah Pak Prabowo di debat pertama dan kedua.
Fitnah pertama, dibilang Pak Prabowo mentandatangangi berkas.
Yang kedua, Pak Jokowi menuduh Partai Gerindra.
Partai terbanyak yang menyetorkan caleg narapidana koruptor.
Lalu di debat kedua.
Ada 10 kebohongan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Dan itu direvisi satu persatu.
Nah, yang ketiga saya ingin tegaskan.
Pihak kepolisian.
Lagi memproses.
Jadi gini, BPN.
Sangat setuju bahwa kampanye hitam itu tidak boleh.
Siapa pun yang terlibat silahkan diproses secara hukum.
Apalagi kepolisian.
Saat ini kalau laporan dari pihak TKN kan cepatnya luar biasa.
Berbeda dengan laporan kami.
Semuanya kita laporkan, nggak ada yang jalan tuh gitu loh.
Nah, bahkan Fadli Zon, seorang wakil ketua umum Partai Gerindra.
Dan juga Wakil Ketua DPR RI.
Bidang politik hukum dan keamanan.
Ada 8 kasus yang dilaporkan.
Menurut informasi dari Bang Fadli juga tidak jalan.
Tapi kalau melihat data tadi produksi.
Silakan diproses saja.
Silakan diproses, buktikan.
Apakah memang ada kaitannya?
Dengan data-data hoax sih.
Supaya Bang Benny tidak mengeluarkan hoax.
Jadi trending topic itu bukan.
Nggak ada urusan sama.
Silahkan saja dibuktikan.
Ya, apalagi kan polisi kan proaktif benar.
Kalau laporan Bang Benny silakan saja.
Seperti Ratna dikait-kaitkan.
Kami membangun skenario kan tidak ada.
Silahkan dibongkar saja.
Jadi supaya Bang Benny.
Jangan membangun narasi-narasi sampah.
Kepada kami gitu loh.
Kami tidak pernah melakukan kampanye hitam.
Kepada Pak Jokowi.
Kami hanya menyampaikan dan mengkritik.
Isu yang menjadi trending topic itu kan fakta.
Diungkap. Yang menjadi korban siapa?
Jokowi loh, bukan 02, bukan Prabowo.
Prabowo juga banyak yang difitnah orang.
Kalau Pak Browo, apa kalau Andre.
Mengatakan Prabowo punya segudang prestasi.
Coba kita lihat dunia media sosial hari ini.
Pendukung 02 mengupdate, memposting.
Maksud kami, mari kita adu gagasan.
Adu program dan juga memposting.
Prestasi-prestasi. Ya kalau aku
Nggak ngerti tentang prestasi Prabowo karena yang aku baca.
Juga adalah kejelekan-kejelekan Jokowi.
Yang itu sering diposting oleh pendukung.
Kami sering memposting juga.
Prestasi-prestasi Pak Prabowo sebentar.
Kami sering juga memposting prestasi.
Mengkritik kritik Pak Prabowo.
Itu yang terjadi. Jadi gini deh. Capres.
Kenapa capres satu? Karena Pak Jokowi.
Pak Jokowi takut bertarung.
Keputusan parlemen.
Lihat data tadi, iya. Sebentar ya, saya kasih tahu ya. Jangan marah-marah dong. Contoh.
Enggak marah-marah ini. Contoh.
Contoh kenapa mereka begitu panik.
Saya kasih tahu ya. Hari ini.
Romi menyebarkan hoax ya.
Ini mengikuti serta.
Cara yang dilakukan Pak Cahyo.
Dengan mengajak seluruh ASN.
Untuk mensosialisasikan keberhasilan pemerintah.
Saya ingin kasih tahu ya. Ini.
Kampanye hitam ini berbahaya.
Tapi perilaku tidak.
Netral, aparatur pemerintah itu.
jauh lebih berbahaya dan itu di depan mata
Di depan mata ancamannya. Di depan mata.
seharusnya bawas lo

pkn enjo ya
kita diskusi rapat ketawa ketawa
enggak pernah marah marah enggak pernah ngamuk ngamuk
Memerintahkan ASN kalau nggak panik gitu loh.
Menghubungkan antara situasi ini.
Dengan para peserta pemilu ya.
Kenapa gitu? Karena undang-undang kita itu.
Membuat definisinya dengan jelas, tapi.
Sekaligus mempersempit ruangnya gitu.
Misalnya yang disebut dengan peserta pemilu.
Adalah mereka yang tercantum di KPU.
Otomatis yang bekerja di luar itu.
Tidak bisa dikaitkan dengan peserta pemilu.
Nggak bisa dikaitkan dengan tim pemenangan.
Macam macam itu. Dan tentu saja.
Semua struktur yang disebut dengan
Tim pemenangan tidak akan bekerja di situ.
Kalau bekerja di situ hancur.
Ini semua kan kira kira gitu.
Nah, mesti harus ada sesuatu yang bekerja di luar itu.
Yang kaitannya memang harus diputus.
Seperti proxy gitu lah.
Iya, makanya kan kalaupun ini ketangkap.
Ini ketangkap, ini ketangkap. Sama tim kampanye.
Atau badan Akan ada hubungannya.
dikejar kemana pun enggak akan ada hubungannya
Tapi menurut Anda ini punya dampak.
Atau elektoral nggak ketika misalnya.
Hal-hal yang sangat sebenarnya.
Kita lihat aja sebenarnya kurang masuk akal.
Tapi menurut Anda dari.
Pemilu ke pemilu menurut Anda punya dampak?
Kalau tidak punya sebetulnya.
Kan tidak dipergunakan secara masif.
Ini artinya politik uang.
Kemudian ujaran kebencian.
Tidak ujaran kebencian lah.
Kampanye hitam, hoax itu artinya punya daya.
Merusak nama seseorang.
Atau punya daya meningkatkan nama seseorang.
Oke, gimana caranya?
Imunisasi yang baik.
Supaya ya oke lah kita di tengah.
Iklim kompetisi yang ketat ini.
Kita tidak bisa menutup ada orang yang.
Produksi hoax atau ujaran kebencian atau.
Kampanye hitam dan itu pasti akan kita temui.
Dalam negara demokrasi mana pun.
Tapi bagaimana masyarakat kita, elit-elit kita juga.
Punya imunisasi yang kuat.
Supaya kalau ada virus-virus hama.
Seperti itu kita nggak.
Tentu saja harus membangun kembali situasi.
Pandangan, cara melihat bahwa pemilu ini bukan soal.
Hidup mati. Bukan soal hitam putih.
Apalagi soal iman dan tak beriman.
Kira-kira gitu ya. Ini soal biasa saja. Kafir.
Ini soal biasa saja.
Yang 5 tahun akan kita alami.
Dan mereka mestinya sudah bisa.
Kita semua sebetulnya bisa belajar.
Bahwa hari ini yang berbeda dengan hari ini.
Besoknya mereka sudah bertemu.
Dan bahkan yang hari ini berkawan bisa.
Bermusuhan lagi besok besoknya.
Nah, itu kadang-kadang di grassroots suka nggak paham tuh kan.
Bisa berpindah-pindah dengan sangat mudah. Itulah maksud.
Jadi ini nggak terbaca karena.
Narasi yang dibangunnya bukan karena itu.
Narasi yang dibangunnya itu tadi adalah soal hitam putih.
Kalau tidak milih dia, Anda tidak beriman.
Kalau milih kami, Anda beriman, macam-macam.
Campaign yang diproduksi oleh para elit.
Juga harus positif, adu gagasan tadi ya.
Bulan kita kampanye hampir disebutkan.
Tidak ada sebetulnya narasi yang dapat.
Diperbincangkan kecuali setelah.
Debat kedua menurut saya.
Debat kedua itu udah mulai agak masuk ke isu isu.
Yang lebih substantif, misalnya soal ketimpangan.
Apa namanya, ketimpangan penguasaan lahan.
Tapi Anda juga bagian dari.
Ketimpangan itu macam macam dan seterusnya.
Tapi itu masuk ke substansi yang kita inginkan.
Dan itu apa yang diharapkan akan.
Terus terjadi sampai nanti pemilu ya. Kita berharap begitu. Oke.
Kang Benny, 30 detik dari Anda.
Bagaimana tadi supaya elit
Juga memproduksi gagasan-gagasan.
Adu rekam jejak misalnya hal-hal yang positif.
Tidak seperti 10 hal.
Tadi yang kita lihat hoax terbesar. Di tengah
Masyarakat yang secara kultural.
Maka elit politik harus berani.
Mengambil kepemimpinan politik di depan.
Nah, apa yang
Dilakukan oleh elit itu yang dicontoh.
Apa yang diperintahkan oleh.
Itu yang diikuti.
Maka kesadaran moral, kesadaran politik itu penting.
Kesadaran moral pendekatannya.
Adalah teologis, agama.
Banyak hari ini orang.
Yang disebut gerombolan politik.
Yang saya maksud menggunakan jubah agama.
Menggunakan jubah-jubah kesolehan.
Mimbar-mimbar keagamaan.
Tapi yang disampaikan adalah hujatan dan cacimaki.
Jadi tematik-tematik agama justru bertentangan secara diametrikal dengan nilai-nilai agama yang diajarkan.
Yang kedua, kesadaran politik.
Kontestasi demokrasi yang saya sebut adalah seleksi kepemimpinan politik.
Ini adalah pesta demokrasi 5 tahunan.
Sehingga benar Pak Jokowi katakan, mari kita isi dengan ya riang gembira.
Yang kemudian selalu memiliki dimensi politikal edukatif.
Memberikan pendidikan politik kepada rakyat.
Toh suka tidak suka siapa pun yang terpilih ya.
Kami yakin Jokowi terpilih lagi.
Ketidaksukaan Andre dan para pendukungnya.
Toh bisa direpresentasi oleh partainya di parlemen untuk melakukan pengawasan dan kritik terhadap kepemimpinan Pak Jokowi.
Mudah-mudahan itu yang kita harapkan itu terjadi diproduksi oleh elit.
tiga puluh detik bang andre terakhir dari anda
Ya tentu kita harus menolak kampanye hitam ya.
Siapa pun juga di Republik Indonesia harus bersatu padu menolak kampanye hitam.
Yang kedua harus ada keadilan.
Jangan sampai TKN melapor cepat, tapi BPN melapor lambat.
Itu penting loh.
Masyarakat itu tidak diam.
Mereka berpikir menonton dan menyaksikan.
Bahwa ada indikasi hukum itu hanya tajam kepada pendukung Pak Prabowo.
Tapi terkesan terindikasi tumpul kepada pendukung Pak Jokowi.
Moderator juga kadang-kadang harus kejam.
Tapi intinya terakhir.
Intinya kami meskipun.
Sering juga didera kampanye hitam dari kubu sebelah.
Masyarakat Indonesia ingin Indonesia adil dan makmur.
Prabowo insya Allah akan presiden.
Oke, terima kasih. Yang penting komitmen.
Yang penting komitmennya. Yang penting.
Itu punya persepsi masing-masing. Terima kasih Bang Andre, Terima kasih Kang Benny, terima kasih Bang Rey atas perbincangannya. Sandi nanti.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Tetap di layar pemilu terpercaya.